Tahu nggak? Tadi malam waktu aku lagi ngeliatin bintang.
Aku tuh ingat sama kamu, terus aku kangen banget sama kamu.
Iya, sekarang tuh aku sadar.
Selama ini cowok yang ada di dalam hati aku sama pikiran aku tuh kamu.
Begitupun aku yang cuman kamu yang ada di hatiku.
Enggak. Aku harus ngilangin rasa suka aku sama Karangga.
Kok kamu bengong sih?
Kok mikirin apaan sih?
Mikirin aku? Serius?
Mikirin aku itu mikirin sayang atau enggak?
Aku senang banget Depi dengernya.
Aku akan jagain kamu.
Dan aku akan sayang sama kamu selamanya.
Ikut gue keluar.
Gue pengen ngomong sesuatu sama lo.
Eh, inget ya.
Kalau sampai lu macem-macem sama Opi, lu berurusan sama gua, ngerti lu?
Lo kan gak bisa berdiri.
Jadi mendingan lo tuh duduk manis aja di situ, ya.
Lagi sih, lo kalau mau berantem jangan bertiga kayak gini dong.
Oh my gosh, Opi, kita tuh bukan orang kampung ya.
Jadi kita nggak suka yang namanya berantem.
Karena kita bukan kampungan kayak lo.
Terus mau ngapain?
Kasih nih ke Rangga.
Asal lo tau ya.
Ada sejuta cowok di dunia yang naksir sama gue.
Jadi Rangga tuh bukan apa-apa buat gue.
Jadi kalau lo mau Rangga, ambil aja.
Gue gak butuh.
Surat apa ya?
Tadinya gue suka bener sama lo.
Gue anggap lu cowok yang beda dibanding cowok lain.
Tapi karena adek lo yang rese gak suka gue.
Dan selalu musuhin gue.
Jadi lebih baik kita putus.
Karena gue mau pacaran.
Tapi nggak ada dia.
Lagi juga, kayaknya mata gue udah terbuka.
Ternyata lo sebagai cowok gak ada apa-apanya.
Semoga lo bisa bahagia dengan orang yang diem-diem naksir.
Ra, Ra, Ra, Ra.
Kak, tunggu dong.
Ra, lo yakin mau putus sama Rangga?
Gue udah pikirin 10.000 kali, tau nggak?
Tapi kalau hubungannya selalu diganggu sama nenek lampir itu gimana?
Lagian kalian kan selalu bilang.
Jauh yang lebih wah daripada Rangga tuh banyak.
Itu baru Laura yang gue kenal.
Laura, sang penakluk cowok-cowok.
Malahan kita kasih dia kebahagiaan, tahu nggak?
Aduh, kamu tuh kasihan banget ya, Tan.
Aduh, pasti sakit deh.
Asal lo tau aja ya, Tan.
Di dalam hati Opi itu ada cowok lain.
Jadi lo tuh cuma jadi pelarian doang deh sama dia.
Eh, gue mau nanya sama kalian bertiga.
Sebenarnya tuh maksudnya tuh apa sih?
Biarin lo mikir sendiri aja deh ya, Tan.
Kita nggak mau ngasih tahu.
Karena kita nggak mau lo tuh bisa mati duduk di kursi roda itu.
Kan kasihan kamu.
Ya udah ya, dah Tristan sayang.
Nah, Ra, sekarang kan lo udah putus sama Rangga.
Pacar gue.
Tahu nggak, tadi malam waktu aku lagi ngeliatin bintang.
Aku tuh ingat sama kamu.
Terus aku kangen banget sama kamu.
Sekarang tuh aku sadar.
Selama ini cowok yang ada di dalam hati aku.
Sama pikiran aku tuh kamu.
Begitupun aku yang.
Cuman kamu yang ada di hatiku.
Tapi kalau kamu pengen jadi pacar aku,
Jangan pakai ngelamar-ngelamar segala.
Yang kemarin udah kita lupain aja ya.
Itu udah gila ya, Ra.
Nanti habis pulang sekolah.
Kamu anterin aku ke tempat kerja aku ya.
Dengan senang hati yang.
Tapi kamu nanti ganti baju dulu ya.
Ada apa, Tan?
Kamu itu suka sama cowok lain.
Rene, Jesse, Laura tuh ngomong semuanya sama aku.
Dan dia bilang.
Kalau aku tuh cuma pelarian kamu doang.
Kamu tuh sukanya sama cowok lain.
Apa itu benar?
Kamu kayak nggak tahu aja, Tan.
Gimana mereka siriknya sama aku.
Kamu tuh harusnya sadar.
Maksud mereka ngomong kayak gitu ya cuma pengen ngancurin hubungan kita aja.
Enggak kok, Tan.
Ya udah sekarang kita pulang ya.
Peternakan keluarga kamu, Yang.
Ya enggak lah.
Terus ngapain dong kita kemari?
Aku kan udah bilang tadi.
Aku tuh mau kerja di sini.
Soalnya di sini ada lowongan kerja.
Kamu mau kerja di sini?
Yang aku nggak tega.
Aku nggak tega kamu kerja sama
Kambing, aku nggak tega. Aku nggak mau kamu kerja di sini.
Aduh, kerja apa aja tuh gak apa-apa tau nggak?
Yang penting halal. So care banget sih.
Duh, Yang bukannya sok care, tapi aku emang care.
Gimana sih, Yang? Kita kan orang kaya, masa begaul sama kambing?
Eh, tahu nggak? Gaul sama marmut kayak kamu aja aku mau.
Gimana, Non? Udah siap kerja?
Of course, lihat dong. Dandanan aku tuh udah siap kerja di sini.
Iya deh. Tapi Non udah paham belum apa yang Bapak tugaskan untuk Non?
Paham dong, I understand everything, ngerti semuanya.
Iya deh. Kalau begitu sekarang Non mengerjakan apa yang Bapak tugaskan.
Ah, saya permisi dulu.
Cepet sana, kerja.
Yang, kenapa jadi aku yang ngerjain? Kan tadi katanya kamu yang mau kerja di sini.
Ya dong, kamu gak ngeliat apa? Aku kan cewek, gak pantas dong kerja kayak gini.
Lagian kamu tuh harus mau berkorban buat aku. Kamu kan pacar aku.